Sejumlah tempat ibadah di Surabaya, Jawa Timur masih melakukan pemotongan hewan kurban pada hari ini.
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia dan Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Farid.
Bisa Anda gambarkan di Masjid Al-Akbar mungkin ya Anda berada saat ini.
Bagaimana pemotongan hewan kurban sampai dengan siang ini dan juga distribusinya kapan dilakukan, Farid?
Ya, Heranov, sedikit saja saya akan menjelaskan proses pemotongan di Masjid Al-Akbar Surabaya ini yang dimulai sejak pagi tadi.
Dan sampai siang ini prosesnya masih terus berlangsung.
Karena ada 26 sapi dan juga 57 kambing dari masyarakat, termasuk juga bantuan dari Presiden Joko Widodo disembelih di masjid ini.
Prosesnya masih berlangsung.
Ada tempat khusus, kemudian ada juga tempat pencacahan, tempat pemotongan.
Dan packaging dari daging sapi dan kambing yang akan dibagikan ke masyarakat juga berbeda.
Dan ini sesuai dengan standar yang sudah ditetapkan oleh pemerintah terkait higienitas.
Dan juga proses distribusi, Heranov, tidak bisa masyarakat datang langsung ke masjid ini.
Karena semuanya sudah terdata per wilayah, per nama, dan ada bagian-bagian sendiri untuk pendistribusian ini.
Ini untuk dilakukan agar tidak menimbulkan kerumunan.
Seperti tahun-tahun sebelumnya karena pertama masih pandemi COVID-19 dan juga kedua.
Ini memudahkan masyarakat yang berhak menerima bantuan untuk tidak datang langsung sehingga diantar oleh para petugas yang terlibat dalam proses panitia di penyembelihan hewan kurban di Masjid Al-Akbar ini.
Heranov, tanpa membuang waktu, saya akan mengajak Anda berbicara sedikit dengan Imam Fauzi selaku penyembelih dari Juleha Jawa Timur yang diberi kepercayaan.
Memotong sapi kurban milik Presiden Joko Widodo.
Dan bagaimana kemudian?
Dia menghadapi beban mental misalnya atau berkaitan dengan nama besar seorang presiden.
Dan juga tentu saja Heranov, sapi yang dipotong juga sangat besar.
Ton sehingga butuh persiapan.
Nah, saya akan mengajak Anda bertanya langsung kepada Bapak Imam.
Selamat siang Bapak Imam, Assalamualaikum.
Pak Imam, hampir 10 tahun menjadi tukang jagal ini.
Apakah masih ada beban ketika dipercaya kembali untuk memotong sapi milik Pak Jokowi dan juga terkait ukurannya ini Pak Imam? Apakah masih
Ada beban atau bagaimana kemudian cara menghadapi beban dan bisa berjalan dengan lancar tadi?
Ya, terima kasih.
Alhamdulillah pagi hari tadi sudah kami laksanakan penyembelihan hewan kurbannya Pak Jokowi.
Itu kulitnya sangat tebal.
Kemudian besar sekali lehernya.
Tapi alhamdulillah diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala dalam penyembelihan hewan kurban tadi.
Dan semuanya berjalan dengan baik.
Ya, meskipun ada rasa ndredeg ya.
Apa istilahnya nervous karena melihat besarnya itu.
Kemudian dilihat oleh pejabat.
Nah, itu yang bikin kita nervous.
Tapi alhamdulillah dengan berdoa kepada Allah.
Minta semuanya dilancarkan.
Alhamdulillah semuanya lancar dengan cepat.
Tadi saya melihat Pak Imam juga mengamati bentuk dari leher.
Kemudian pisau apa yang dipakai.
Dan teknik untuk memotong khusus untuk sapi sebesar itu bagaimana Bapak?
Iya, saya lihat tadi memang besar sekali ya.
Mungkin lingkar itunya ada 1 meteran ya.
Dan kulitnya setebal begini.
Nah, itu saya lihat, oh lebih enak teknik tarik ini.
Jadi kita menarik dari bawah.
Dengan metode seperti itu lebih cepat.
Karena kalau kita memakai pisau panjang dengan metode dorong itu akan lebih lama.
Beda dengan metode tarik yang bisa langsung selesai secepatnya.
Dan kami sejak semalam ya.
Berkali-kali mengecek ketajaman pisau.
Ini sudah siap apa belum.
Kadang-kadang kita tidak pede dengan pisau sendiri.
Padahal itu sudah memakai bahan terbaik.
Diasah dengan teknik ngasah yang bagus juga.
Tapi kadang-kadang tetap kita cek.
Sehingga semua menjadi siap di pagi hari untuk melaksanakan tugas.
Pak Imam, sejak 2019 ya, dipercaya memotong sapi kurban milik Pak Jokowi.
Sebagai seorang pejagal ini, bagaimana Pak perasaannya?
Kami senang sekali dan bangga sudah dipercaya oleh Masjid Al-Akbar Surabaya.
Untuk menyembelih hewan kurban.
Pak Presiden, Ibu Gubernur, dan pejabat lainnya.
Dan kami bersungguh-sungguh menjaga amanah tersebut.
Tahun demi tahun kami menjaga amanat tersebut.
Dan setiap kali, setiap waktu kami berlatih.
Karena kami kan jagal tahunan ya.
Tapi kami juga mentraining jagal-jagal di masjid-masjid itu.
Sehingga kami masih ada kesempatan untuk apa istilahnya, ketika ada pelatihan, nah kita juga ikut menyembelih.
Kita memberikan contoh.
Nah, di situ kita tetap mengasah kemampuan kita.
Agar tidak hilang ketika setahun sekali menyembelih.
Itu kadang-kadang penyembelihan pertama kita sangat nervous.
Makanya kita ada bulan-bulan tertentu ketika ada pelatihan.
Itu kita sangat sering untuk berlatih.
Pak, bisa diceritakan sedikit saja.
Tahun-tahun sebelumnya jenis sapi Pak Jokowi itu jenis apa saja?
Dan bedanya apa Pak untuk proses pemotongan tadi itu Pak?
Ah iya, terima kasih.
Tahun-tahun sebelumnya itu sering kali pakai sapi ongole.
Sapi PO yang warnanya putih, jembelnya lebih lebar dan kulitnya lebih tebal.
Tapi lehernya kan agak panjang.
Tidak berkumpul di satu titik begitu.
Kalau yang hari ini yang kita lihat tadi itu lehernya kayak Mike Tyson gitu.
Berkali-kali saya raba kedalaman kulitnya berapa senti.
Kemudian ini nanti seperti apa teknik penyembeliannya itu kita perkirakan.
Jadi pada waktu penyembelihan kita sudah.
Siap gitu untuk menyembelih.
Jadi pada tahun ini 1443 Hijriah, sapinya Pak Jokowi sangat menantang bagi kami.
Terakhir Pak, singkat saja.
Syarat utama dari proses pemotongan itu apa, Pak?
Supaya bisa dinilai sebagai syariat ini.
Jadi yang pertama kita harus mampu berdoa.
Karena penyembelihan hewan itu harus syah.
Kemudian disembelih dengan sekuat-kuatnya tenaga, secepat-cepatnya gerakan, dan setajam-tajamnya pisau.
Jadi tiga rumus tersebut itu harus terlaksana agar menjaga keihsanan.
Prinsip ihsan dalam penyembelihan itu adalah nyaman bagi yang disembelih dan aman bagi yang menyembelih.
Terima kasih Pak Imam waktunya.
Sehat selalu Pak Imam.
Selamat beraktivitas kembali.
Begitulah tadi kesaksian.
Dari Imam Fauzi, seorang Juleha atau jagal, penyembelih hewan Pak Jokowi yang sudah sejak 2019 dipercaya untuk memotong sapi milik Presiden Joko Widodo yang ukurannya besar.
Namun tahun ini Heranov sangat spesial karena ukurannya jauh lebih besar.
Sehingga tadi dia mengaku meskipun sudah terbiasa, bahkan sekelas trainer pun masih ada beban mental yang dihadapi.
Dan berbagai cara tadi dia lakukan untuk menangkan diri, berdoa, dan kemudian seluruh proses yang dijalankan tadi.
Saya melihat sendiri.
Prosesnya berlangsung sangat cepat.
Bahkan tidak lebih dari 1 detik.
Sapi milik Presiden Joko Widodo berhasil disembelih dengan baik tadi.
Dan sekarang sudah dalam proses pencacahan dan sudah dikemas.
Tinggal tunggu untuk proses pendistribusian ke lokasi-lokasi yang sudah ditentukan, Herano.
Baik, tentunya kita doakan semoga pemotongan dan juga distribusi hewan kurban di sana berjalan lancar.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Koresponden CNN Indonesia, Miftah Farid langsung dari Surabaya, Jawa Timur.